Masih dari informasi olahraga, Saudara, insiden pengeroyokan hingga tewas supporter Persija menimbulkan keprihatinan dari para pengelola klub.
Akhir pekan lalu, 18 manajer klub Liga 1 mendeklarasikan sepak bola damai di Stadion Kanjuruhan, Malang, Jawa Timur.
Dan dengan deklarasi ini diharapkan peristiwa berdarah antar supporter tak lagi terjadi di dunia sepak bola Indonesia.
Mereka menginisiasi ikrar sepak bola damai demi menyelamatkan sepak bola Indonesia.
Ikrar damai ini dilakukan sebelum laga amal antara Arema FC melawan Madura United.
Ikrar sepak bola damai ini dibacakan oleh manajer Madura United Haruna Sumitro.
Para manajer ini sepakat rivalitas antar supporter klub harus ditunjukkan dengan hal-hal positif.
Rivalitas ini bisa ditunjukkan dalam adu kreativitas saat mendukung timnya berlaga di kompetisi liga.
Usai pembacaan ikrar damai, para manajer klub Liga 1 menandatangani ikrar damai.
Yang disaksikan seluruh supporter yang
Hadir di Stadion Kanjuruhan Malang.
Usai penandatanganan juga digelar doa bersama untuk almarhum Haringga Sirla.
Kami Liga 1 mengecam dengan keras dan meminta kepada kita semua stop dan hentikan.
Kami Liga 1 menyadari supporter adalah tapak hakiki.
Sepak bola untuk berangkat. Sekaligus.